Pekan ASI Dunia yang diperingati di Surabaya menjadi momentum penting kampanye.
Pekan Nasi Dunia selalu dirayakan setiap bulan Agustus, biasanya dirayakan pada awal Agustus.
Maka di kota Surabaya dilakukan atau perayaan kampanye ini dilakukan pada minggu ketiga bulan Agustus.
Wahana Visi bekerja sama dengan HSBC memberikan kampanye kepada seluruh warga kota Surabaya.
Betapa pentingnya ASI eksklusif, dan bersama saya sudah ada Yoselina yang merupakan project manager dari Wahana Visi.
Ya Mbak, betapa atau seberapa penting sih Mbak kampanye ASI ini?
Ya, penting sekali karena setiap tahun seperti seluruh dunia kita selalu merayakan Pekan ASI di minggu pertama pada bulan Agustus.
Kenapa kita perlu merayakan Pekan ASI?
Kata walaupun menyusui itu adalah hal yang alami, ternyata tidak semua orang mampu menyusui.
Nah, pada tahun ini Wahana Visi juga bersama-sama dengan
Korporasi dengan Bank Ekonomi dan HSBC, kita menyelenggarakan Pekan ASI untuk kembali mengingatkan kepada masyarakat bahwa menyusui itu penting.
Dan bukan hanya eksklusif 6 bulan seperti yang dianjurkan, tapi manfaatnya juga sampai 2 tahun jika anak menyusui sampai 2 tahun.
Targetnya, Mbak?
Targetnya di kampanye ini adalah semua masyarakat umum. Gitu.
Jadi keluarga, ayah, ibu, nenek.
Karena kita tahu menyusui itu memang perlu didukung oleh semua pihak.
Terima kasih, semoga sukses dan seluruh warga Kota Surabaya mengikuti kampanye ini.
Dan kita juga perlu meminta pendapat dari kaum lelaki terkait betapa pentingnya memberikan ASI secara eksklusif.
Saya akan mencari salah satu keluarga di sini.
Selamat pagi, Bapak.
Pak, dengan Bapak siapa?
Pak, ini lagi dengan babynya, cantik sekali.
Pak, ketika istri memberikan ASI secara eksklusif, dukungan yang diberikan oleh Bapak apa, Pak?
Ya, itu diberikan apa susu untuk lancar ASI gitu-gitu aja sih.
Iya, sama sayur-sayur yang untuk mendukung pelancar ASI gitu.
Menurut Bapak sendiri, seberapa penting sih Pak ASI secara eksklusif ini?
Pentingnya untuk daya tahan tubuh sih mungkin.
Daya tahan tubuh si bayi sendiri.
Nggak gampang kena penyakit gitu.
Dan mendukung dan setuju Pak ya ASI eksklusif?
Terima kasih, Pak.
Dan berdasarkan data WHO yang sudah ditandatangani oleh Indonesia pada deklarasi Innocent.
Yang ditandatangani di Florencia pada 1990 lalu.
Namun selama ini setiap 5 tahun pemerintah memberikan data melalui Kementerian Kesehatan.
Pada kampanye saat ini, yakni dengan moto Breastfeeding, A Key for Sustainable and Development.
Memberikan ASI eksklusif secara bertahap melalui dari 6 bulan hingga
ada yang menanggung
Adalah hal yang paling penting dan diharapkan seluruh warga Indonesia akan mengikuti tujuan dan target